Fenomena rumah mewah dijual murah makin marak terjadi.
Sebut saja kawasan elit di ibu kota seperti Pondok Indah, Menteng, Permata Hijau, Kebayoran Baru, dan Brawijaya.
Tim CNN Indonesia memantau baik langsung maupun secara daring di situs lamudi.co.id dan rumah.com.
Rumah di kawasan tersebut dijual dengan harga yang bervariasi, namun lebih rendah dari sebelumnya.
Alasannya beragam. Ada yang karena pemilik menginginkan rumah lebih kecil karena ditinggal anak-anaknya.
Ada yang ingin membagi warisan dan ada juga yang butuh uang cepat karena terdampak pandemi.
Kawasan Brawijaya misalnya, harga jual tanah berkisar 45 juta sampai 70 juta rupiah per meter persegi.
Kawasan Permata Hijau 40 juta sampai 50 juta rupiah per meter persegi.
Sedangkan Pondok Indah 30 juta sampai 45 juta rupiah per meter persegi.
Khususnya misalnya daerah Pondok Indah gitu ya. Memang saya dengar memang banyak transaksi di daerah Pondok Indah gitu, tahun lalu dan tahun ini.
Dan memang semua itu disebabkan karena adanya matching lah antara ekspektasi pembeli dengan ekspektasi penjual.
Yang mungkin saya bisa kira-kira asumsi saya itu terkena impact dari pandemi.
Seperti Alifieri Akbar mengatakan,
Sejak 2019, penjualan rumah mewah dilakukan oleh para pensiunan yang tidak sanggup membayar kenaikan pajak bumi dan bangunan atau PBB.
Kemudian penjualan rumah kawasan elit itu kian marak selama pandemi melanda dunia.
Jika harga jual rumah yang biasanya dijual mengacu ke nilai jual objek pajak atau NJOP,
Kini harga jualnya dipatok pada level di bawah NJOP atau terdiskon sekitar 20-40%.
Indikasinya saya ngelihatnya begini aja.
Kalau di kawasan itu ada rumah yang misalnya yang baru direnovasi, rumah lama yang direnovasi.
Atau ada tanah kosong yang dibangun, itu kan ada peningkatan penjualan di situ.
Menurutnya, untuk memenangkan persaingan penjualan,
Pemilik rumah harus memperhatikan kelengkapan dokumen legalitas dan pembayaran pajak yang tepat waktu.
Jika ada yang rusak, rumah harus direnovasi.
Serta harga jual rumah harus di bawah NJOP jika ingin cepat laku.
Fenomena ini diyakini bersifat temporer.
Seiring dengan perbaikan ekonomi,
Para pemilik aset akan kembali mengejar aset-asetnya yang pernah dijual.
Jika bisnisnya sudah kembali bangkit setelah pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.